Memperingati Hari Buruh Internasional 2018, lebih dari 20.000 personel gabungan TNI dan Polri disiapkan untuk pengamanan.
Personel disiapkan dari Polda Metro Jaya beserta jajaran Polres dan Polsek.
Untuk pengamanan May Day 2018 ini juga dibantu personel TNI dan Satuan Polisi Pamong Praja.
Kendaraan berat seperti barakuda dan water cannon juga telah disiagakan di depan istana.
Peserta aksi sudah berada di kawasan Silang Monas, Jakarta Pusat sejak pagi.
Sekitar 150 ribu buruh akan melakukan aksi di depan istana.
Mengetahui kondisi terkini peringatan Hari Buruh di beberapa daerah, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Jakarta. Selanjutnya produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di Bandung dan juga koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya. Kita terlebih
Selamat siang, sejauh ini bagaimana?
Pelaksanaan aksi Hari Buruh Internasional di depan Istana Jakarta. Ya, selamat siang Alfian. Saat ini sejumlah buruh ataupun Konfederasi Serikat Pekerja yang tadi melakukan orasi ataupun unjuk rasa dalam memperingati Hari Buruh Internasional.
tepat hari ini satu mei dua ribu delapan belas
Atau yang biasa disebut dengan May Day.
Sampai saat ini masih berada di depan Istana Presiden.
Walaupun saat ini kondisinya sudah mulai sepi karena beberapa di antaranya sudah diminta untuk masuk ke dalam kawasan Monas untuk beristirahat.
Karena tadi sejumlah perwakilan khususnya dari Konfederasi Rakyat Pekerja Indonesia.
Yang di mana ini diketuai oleh Rike Diah Pitaloka.
Tadi juga sudah dipanggil sebagai perwakilan untuk masuk ke Istana Presiden.
Untuk memberikan pemaparan ataupun menyampaikan aspirasi langsung kepada pihak istana.
Di pihak istana sendiri tadi sudah ada dua tokoh, yaitu Kepala Staf Presiden Muldoko dan juga Menteri Ketenagakerjaan yaitu Hanif Dhakiri.
Dan setelah melakukan pertemuan tersebut, maka Rieke Diah Pitaloka pun tadi sudah keluar dan juga sudah memberikan informasi kepada anggota buruhnya sendiri yang saat ini dipimpinnya.
Dan akan mendapatkan perintah langsung ataupun pernyataan langsung nanti setelah Kepala Staf Presiden Muldoko sendiri memberikan konferensi pers seperti itu.
Dan memang kalau misalnya bisa saya jelaskan.
Saat ini kondisinya sudah mulai melandai.
Di mana sejumlah buruh tersebut sudah berada di kawasan Jakarta Pusat.
Sekitar pukul 10 pagi tadi.
Dimulai dari kawasan Monumen Arjuna Wiwaha ataupun Patung Kuda.
Lalu mereka melakukan aksi jalan kaki sampai dengan Istana Presiden sendiri pada pukul 10.30.
Dan nanti sekitar pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Para buruh ini sendiri akan meluncur ataupun menuju ke kawasan Senayan.
Nantinya di Senayan sini akan ada dua tempat yang dijadikan fokus utama.
Untuk melakukan unjuk rasa lanjutan.
Yang pertama adalah di gedung DPR MPR RI.
Lalu yang kedua di kawasan Istora Senayan.
Karena memang di sana akan diselenggarakan sejumlah rangkaian acara.
Yang dilakukan oleh sejumlah konfederasi serikat pekerja.
Yang memang tergabung sedikitnya ada sekitar 35 kelompok.
Dan nanti akan melakukan pertemuan.
Direncanakan akan bertemu dengan salah satu bakal calon presiden Republik Indonesia tahun 2008.
Maksud saya 2019, yaitu Prabowo Subianto.
Dan memang terkait dengan acara ini sendiri.
Diperkirakan ada lebih.
Dari 50.000 para buruh yang datang ke kawasan Istana Presiden sendiri.
Dan memang ada sedikitnya aspirasi-aspirasi dituangkan dalam Tritura Plus.
Hal-hal yang memang dimasukkan ke dalam tuntutan-tuntutan tersebut.
Antara lain adalah meminta diturunkannya harga sembako.
Diturunkannya tarif dasar listrik.
Dan juga harga BBM.
Serta meminta adanya revisi dalam PP nomor 78 tahun 2015.
Terkait dengan upah.
Dan juga Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018.
Terkait dengan
Tenaga kerja asing.
Nah, terkait dengan tenaga kerja asing ini sendiri.
Memang dikeluhkan oleh sebagian besar para pekerja ataupun buruh yang ada di Indonesia.
Karena mereka khawatir para tenaga kerja asing ini bisa mengambil lahan pekerjaan mereka.
Saat berada di Indonesia.
Dan mereka mengaku bahwa tenaga kerja yang ada di Indonesia.
Sampai saat ini sudah mumpuni ataupun sudah mampu.
Melakukan ataupun bekerja dalam sejumlah proyek-proyek strategis.
Yang saat ini tengah digarap oleh baik itu pemerintah ataupun pihak swasta sendiri.
Untuk mengamankan jalannya aksi ini sendiri,
Personil gabungan antara Polri, TNI, dan juga Polisi Pamong Praja sudah disiapkan.
Dan bahkan juga ada sejumlah kendaraan-kendaraan anti huru hara.
Untuk mengamankan situasi jika memang terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Nah, setelah ini.
Walaupun di kawasan Monas ini akan bubar, Alfian.
Tapi masih ada aksi lanjutan yang nantinya akan dilakukan.
Sampai dengan pukul 18 waktu Indonesia Barat sore nanti.
Kembali ke studio, Alfian.
Baik, dari Jakarta kita bergeser ke Bandung.
Bagaimana dengan pelaksanaan Hari Buruh?
Di Bandung dan dipusatkan di mana kali ini perayaan Hari Buruh Internasional kali ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Hari Buruh Internasional atau May Day.
Digelar di sejumlah daerah di Indonesia.
Termasuk di Kota Bandung, Jawa Barat.
Di Kota Bandung, Jawa Barat sendiri.
May Day digelar di sejumlah titik.
Di antaranya ada 4 titik yang dijadikan sebagai titik kumpul.
Para buruh untuk melakukan orasinya.
Di mana salah satunya adalah di kantor Dinas Tenaga Kerja Kota Bandung.
Kemudian juga di gedung DPRD Kota Bandung.
Di Balai Kota Badung.
Dan juga di tempat saya melaporkan saat ini.
Yakni di Gedung Sate Kota Bandung.
Di mana sejumlah elemen buruh di Kota Bandung dan juga Jawa Barat.
Berkumpul di Gedung Sate ini sebagai titik kumpul para serikat pekerja buruh.
Ataupun buruh di kawasan Jawa Barat sendiri.
Tadi memang sekitar pukul 10.30.
Para buruh sudah mulai merapat ke Gedung Sate sebagai titik kumpul di Jawa Barat ini.
Dan dari waktu tersebut mereka langsung
Dalam orasinya mereka menuntut sejumlah tuntutan.
Di antaranya adalah menolak Perpres nomor 20 tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
Para buruh menganggap bahwa dengan adanya perpres tersebut ini dapat merugikan dan mengancam.
Para pekerja lokal yang sebagian besar ini mengandalkan dari buruh.
Di mana dari tenaga kerja asing yang semakin dimudahkan masuk ke Indonesia.
Khususnya dari negara Tiongkok.
Dianggap ini sebagai tidak menghargai para pekerja.
Lokal di Indonesia.
Dan meminta pemerintah untuk segera merevisi perpres tersebut.
Tidak hanya itu, tuntutan lainnya juga para buruh menolak PP nomor 78 tahun 2015 tentang ketenagakerjaan.
Dan tidak hanya itu, juga para buruh juga menuntut di antaranya adalah menolak Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang pengupahan.
Di mana saat ini di Jawa Barat khususnya untuk upah minimum kota kabupaten yang ada di Jawa Barat.
Ataupun tidak sama rata dengan kota kabupaten yang ada di Jawa Barat lainnya.
Seperti contoh di Pangandaran, UMK di Kabupaten Pangandaran ini berkisar 1,6 juta.
Sementara di Karawang 4,5 juta rupiah.
Inilah yang menjadi tuntutan buruh pada hari ini.
Sehingga buruh di Jawa Barat ini meminta kepada Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan agar
Agar menurunkan perda tentang upah minimum sektoral.
Dan tidak hanya itu, dengan adanya upah yang saat ini masih dianggap kecil.
Tidak sebanding dengan kebutuhan yang saat ini semakin meningkat.
Seperti harga BBM yang naik, harga gas, kemudian juga harga sembako, dan juga tarif daftar listrik yang semakin meningkat begitu.
Dan rencananya sekitar 5.000 buruh di area Jawa Barat akan terus merapat ke Gedung Sate.
Dan tadi yang sudah datang ke sini di Gedung Sate ada dari SPSI.
Kemudian juga dari GOPSI.
Dan yang baru datang ini adalah dari Kasbi begitu, Alfian.
Dan pihak kepolisian dari Polrestabes Bandung sendiri menerjunkan kurang lebih 1.500 personilnya.
Untuk mengawal jalannya unjuk rasa di Hari Buruh Internasional kali ini.
Itu memang diplot di empat titik yang saya sebutkan tadi.
Dan dibagi menjadi 4 ring, di antaranya di dalam Gedung Sate.
Kemudian juga di pintu Gedung Sate di jalur.
Dan juga di area sekitar aksi unjuk rasa.
Dan rencananya akan berlangsung sampai dengan sore hari nanti.
Baik, dari Bandung kita bergeser ke Surabaya.
Ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di sana.
Eka Rima, jika tadi di sebelah Jakarta dan juga Bandung tuntutannya soal pengupahan, tenaga kerja asing, perbaikan kualitas hidup dan sebagainya.
Apakah di Surabaya tuntutan buruh dalam May Day kali ini juga sama?
Ya Alfian, selamat siang, selamat Hari Buruh.
Dan jika di Jakarta dan juga di Bandung memiliki tuntutan yang hampir serupa.
Namun di Jawa Timur ini agak berbeda memang.
Situasinya disesuaikan dengan situasi politik yang terjadi saat ini.
Di mana buruh-buruh di Jawa Timur ada sekitar 9.300 buruh yang nanti akan masuk ke kota Surabaya.
Dari berbagai daerah ya.
Dari Gresik, Mojokerto, kemudian Sidoarjo.
Dan dari beberapa daerah lainnya seperti dari Lamongan juga sudah akan sampai di kota Surabaya.
Ini memberikan tuntutan yang berbeda.
Yakni mereka mulai berpikir terkait partai alternatif.
Atau mungkin calon-calon pemimpin alternatif dari calon-calon pemimpin yang saat ini banyak bermunculan.
Yang rencananya nanti akan mencalonkan diri sebagai presiden ataupun juga wakil presiden Republik Indonesia.
Namun kaum buruh ini berharap bahwa masyarakat mulai mencari calon-calon alternatif yang diusung dari kaum buruh sendiri.
Dan juga membentuk partai sendiri yang berasal memang murni dari kaum buruh sendiri.
Sehingga kaum buruh memiliki kekuasaan.
Atau juga memiliki kekuatan untuk bisa merealisasikan tuntutan-tuntutan yang selama ini mereka sampaikan kepada pemerintah.
Kita tahu sendiri sejak hampir 5 tahun terakhir bahwa penolakan terhadap outsourcing tersebut sudah dilakukan oleh kaum buruh setiap 1 Mei.
Namun hingga saat ini outsourcing masih terus terjadi di dunia perburuhan Indonesia.
Begitu juga dengan penolakan terhadap PP 78 sendiri.
PP 78 sejak 3 tahun terakhir saya melihat bahwa setiap 1 Mei kaum buruh pun menyuarakan untuk menolak PP 78.
Tapi faktanya bahwa PP 78 pun masih tetap diberlakukan hingga saat ini.
Termasuk juga terhadap penolakan terhadap masuknya buruh-buruh dari luar negeri.
Atau juga buruh-buruh kasar yang nantinya akan menjadi pekerja di dalam negeri.
Ini juga menjadi penolakan yang diagendakan pada tahun ini di 1 Mei.
Dan 2 tahun kemarin juga kami juga atau saya juga sempat menyaksikan bagaimana kaum buruh ini juga menyuarakan hal yang sama.
Namun meski demikian, situasi yang berada di Surabaya saat ini masih cukup kondusif.
Yakni diperkirakan ada sekitar 9.000 buruh akan masuk.
Dan saat ini sudah ada sekitar 3.000 buruh yang berada di kantor Pemprov Jawa Timur.
Sementara saya sekarang berada di Gedung Negara Grahadi.
Dan di Gedung Negara Geraha ini belum ada satu buruh yang datang.
Namun di belakang saya ini sudah ada keramaian aksi demonstrasi.
Tapi ini bukan aksi demonstrasi kaum buruh.
Tapi aksi demonstrasi yang lain berkaitan dengan kebijakan pemerintah Kota Surabaya.
Nah, diperkirakan sekitar 15 menit kemudian nanti kaum buruh akan hadir di sini sekitar.
Karena saat ini buruh yang menuju ke Gedung Negara Gerahadi sudah ada di Jalan Basuki Rahmat yang jaraknya tidak cukup jauh dari Gedung Negara Gerahadi.
Dan justru itu kaum buruh akan tiba di Gedung Negara Gerahadi ini.
Tapi sekitar 15 menit yang lalu saya melihat justru Gubernur Jawa Timur Soekarwo keluar dari Gedung Negara Gerahadi ini.
Perkiraan saya bahwa gubernur tersebut akan menuju ke kantor Pemprov Jawa Timur untuk menemui kaum buruh.
Harapan kaum buruh pastinya bisa bertemu langsung dengan Gubernur Soekarwo untuk bisa menyampaikan.
Dan saat ini juga sedang berlangsung aksi yang berada di kebun binatang Surabaya atau di KBS juga sedang berlangsung aksi di sana.
Karena kaum buruh juga berkumpul untuk nantinya mereka akan menjadi satu titik di pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dan diperkirakan ada sekitar 5.300 buruh nanti yang akan berada di DPRD Provinsi Jawa Timur.
Kemudian mereka akan melakukan long march hingga sampai ke kantor Pemprov Jawa Timur.
Dan aksi ini akan berlangsung hingga pukul 3 sore nanti.
Harapannya aksi ini nanti akan berlangsung damai, tidak ada kericuhan, tidak ada aksi gontok-gontokan antara pihak keamanan ataupun juga antara buruh.
Karena kita juga tahu sendiri bahwa jumlah dari buruh sendiri cukup biimbang dengan pihak keamanan.
Karena pihak keamanan juga menerjunkan sekitar hampir 9.000 pihak keamanan, baik itu dari Polda Jawa Timur dan juga dari Polrestabes Kota Surabaya yang berjaga di sejumlah titik.
Ya, ini juga berada di Dinas Pekerjaan dan Provinsi Jawa Timur.
Ada sekitar 200 buruh nanti yang akan ada di sana, juga polisi berjaga di sana dan juga di sepanjang jalan, baik itu Jalan Basuki Rahmat dan juga Jalan Gubernur Suryo tempat saya berada di sini.
Kemudian sampai Jalan Indrapura di kantor Pemprov Jawa Timur.
Harapannya masyarakat yang nantinya mereka akan melalui jalan-jalan itu sebaiknya menggunakan jalan alternatif yang lainnya.
Yakni Jalan Diponegoro ataupun juga Jalan Darmokali, sehingga mereka tidak terjebak macet karena diperkirakan hingga pukul 3 sore nanti arus kedatangan buruh akan semakin banyak.
saat ini mungkin masih ada sekitar dua ratus buruh
saat ini mungkin masih ada sekitar empat ribu buruh yang masuk di kota surabaya
Namun diperkirakan sampai sore nanti akan ada 9.000 buruh lebih yang ada di kota Surabaya.
Baik, terima kasih Eka Rima dari Surabaya dan sebelumnya ada Zayul Haq di Bandung dan juga Albi Pratama di Jakarta.